Nah, ini dia nih yang membuat berita hasil lomba cocok.
Oh, jadi ada 5 pasangan yang lolos ke babak final.
Aduh, jangan sampai deh Reva dan Boy lolos. Ini nggak boleh terjadi.
Anas dan Rani.
Renaldi dan Cindy.
Hah, tuh kan bener gue bilang.
Mas bangun deh, Mas.
Kamu tuh jangan makan yang banyak banyak.
Nanti kamu gendut loh.
Terus gaunnya gak muat lagi.
Ntar aku tinggal.
Pinjem gaun Bi Surti aja.
Kamu udah makan belum?
Kamu kenapa makan di kamar?
Ya aku sih nggak tahu deh.
Mungkin karena tadi papi habis marah banget sama aku.
Terus mungkin papi tahu kali.
Kalau aku nggak mungkin mau disuruh makan di bawah.
Di meja makan bareng Adriana.
Kamu gak boleh gitu loh sama orang tua kamu.
Bukannya aku kayak gimana sama orang tua aku, Boy.
Tapi ini tuh sama Adriana.
Dia tuh jahat banget deh.
Kamu tahu nggak?
Tadi aja tuh papi sampai harus berpura-pura acting.
Marah banget sama aku.
Terus kayak seakan-akan aku tuh anak yang pembangkang.
Yang tetap maksa ikut kontes cocok.
Walaupun papi gak izinin.
Dan kamu tahu?
Papi ngelakuin itu semua tuh cuma demi Adriana.
Padahal kamu gak tahu aja ya.
Adriana tuh gak bener-bener cinta sama papi.
Aku.
Tapi aku tuh cuma ditipu aja sama dia.
Sama cewek matre itu.
Coba aja kalau aku tahu mantannya Adriana.
Pasti aku bisa buka kedoknya Adriana tuh.
Kalau Adriana tuh masih cinta banget sama mantannya.
Kamu pusing ya?
Karena dari tadi aku nyerocos-nyerocos terus. Oh.
Enggak, enggak.
Aku gak masalah kamu mau nyerocos.
Kek, kamu mau diem anteng kek apa kek.
Apalagi tuh gombel.
Ya udah, kalau gitu mendingan kamu istirahat.
Yaudah, habis aku makan ya.
Ya udah. Assalamualaikum.
Juga ya Reva ya.
Adriana itu emang super nyebelin ya.
Untung aja dalam kasus ini.
Papinya Reva mendukung Reva.
Jadi begini, Pak.
Anak Bapak ini.
Mengalami luka dalam.
Jadi saya sarankan anak Bapak ini untuk dirawat di rumah sakit.
Nanti akan saya buatkan surat pengantarnya.
Jangan, dok, jangan.
Biarkan dia dirawat di rumah saja.
Berapapun biayanya akan saya siapkan.
Kalau perlu, kamar ini.
Saya jadikan ruang rawat.
Sama seperti di rumah sakit.
Baiklah kalau begitu.
Nanti saya akan bolak-balik ke sini.
Dan saya akan sediakan suster untuk stay di sini.
Dan merawat adik ini.
Terima kasih, dok.
Ya, sama-sama, Pak.
Buset, Dhani aki-aki pelor banget sih.
Harus cari tahu.
Jangan-jangan mereka lolos ke babak final.
Duh, harus cari tahu.
Pasti dia gak akan mau jawab apa apa.
Mendingan gue browsing aja. Siapa tahu ada berita.
Tentang kontes cocok itu. Nah, ini dia nih yang membuat berita hasil lomba cocok.
Oh, jadi ada 5 pasangan yang lolos ke babak final.
Jangan sampai deh Reva dan Boy lolos. Ini nggak boleh terjadi.
Oke, Anas dan Rani, Renaldi dan Cindy.
Hah, tuh kan bener gue bilang.
Mas bangun deh, Mas. Mas, Mas, Mas.
Mas harus lihat ini, Mas. Bangun, Mas.
Besok pagi Mas ada breakfast meeting.
Mas gak mau telat, sayang.
Mas, ini masalah Reva dan Boy.
Reva dan Boy masuk babak final, Mas.
Ya, ya. Ya, bahasnya besok pagi ya soalnya.
Gak mau peduli gitu.
Oh, gue harus ambil tindakan sendiri.
Mau ngapain lagi sih lo ke sini?
Untuk ikut acara cowok cewek oke itu, hah?
Lo mau memperlihatkan kepada semua orang.
Bahwa lo itu adalah wanita tercocok.
Padahal sebenarnya lo tuh anak super duper natchkal.
Aduh, gue nggak tahu ya.
Itu kan salah lo sendiri.
Siapa suruh lo nikah cepet cepet?
Lo menghancurkan masa depan lo sendiri.
Dan sekarang kan lo udah gak mungkin lagi ikut kontes-kontes kayak gitu, ya kan?
Jangan nikah sama orang cuma demi harta.
Pikirin diri lo sendiri.
Lo tuh gak tau apa-apa tentang gue.
Yang gue tahu lo masuk final sama Boy.
Tapi gue pastikan ya, Reva.
Lu denger baik-baik.
Di waktu final nama lo dan Boy udah gak ada.
Gue pastikan itu terjadi.
Lo itu sebenarnya kenapa sih?
Kenapa lo kayaknya gak suka banget sama gue?
Kenapa lo kayaknya selalu berusaha banget buat menghalangi kebahagiaan gue?
Emangnya gue pernah salah sama lo?
Kok gak sirik?
Cuma gue gak suka aja sama lo.
Lo mau tahu jawaban sebenarnya apa, Reva?
Itu karena lo udah ngambil Boy dari gue.
Dan gue gak akan tinggal diam.
Gue akan halangi kebahagiaannya.
Boy gak bakalan bisa melupakan masa-masa indah.
Waktu pacaran sama gue dulu.
Seperti gue juga gak akan pernah bakalan lupain Boy.
Sayang dan cinta banget sama Boy.
Tapi Reva jadi berani gitu ke gue.
Aku yakin karena Mas B jadi lembek sama Reva.
Apa Mas B udah berkurang rasa cintanya sama gue?
Soalnya dulu Mas B mau lakuin apa aja demi gue.
Sampai kecewain mamanya Reva dan nikahin gue.
tapi sekarang mas b udah berpikir bahwa reva gak mau lupain gue lagi

Ini gak boleh dibiarin.
Satu hal kamu harus tahu.
Kamu harus tahu kenapa aku minta kita putus.
Udah basi, Mondi.
Tapi kamu harus dengerin aku dulu, Ray.
Tante kok sama Abah bisa ada di sini bareng?
Terus calon istri abang mana?
Jangan bilang Raya udah tahu semuanya ya.